Saya bisa umumkan hari ini, tadi malam saya sudah menandatangani dengan Frank Wormuth.
Itu akan menjadi pelatih pendamping. Coach Indra juga sangat menyambut untuk terus bekerja sama.
Dia dari Jerman, ya, dia akan mendampingi tim nasional U17 pada bulan Agustus ini di Jakarta.
Lalu akan mendampingin full nanti di Jerman, dan waktu U17 juga akan mendampingi tim secara menyeluruh.
Backgroundnya saya rasa nanti CV-nya bisa disebarkan.
Dia bekerja sebagai instruktur pelatih PSSI Jerman selama 10 tahun.
Pelatih tim nasional U20 Jerman.
Selama 6 tahun dan 2-3 tahun terakhir melatih di klub Liga 1 Belanda.